Lingkaran Survei Indonesia Denija merilis survei terbaru.
Jika hanya satu putaran, Prabowo versus Ganjar.
Prabowo Subianto akan menjadi pemenang dengan selisih 7,2%.
Elektabilitas Prabowo sebesar 50,4%, Ganjar 43,2%.
Elektabilitas Prabowo Subianto akan meningkat.
Karena faktor migrasi pemilih Anies yang tak berimbang.
Mayoritas pendukung Anies akan lebih banyak berpindah.
Mendukung Prabowo Subianto dalam pemilihan presiden mendatang.
Secara head to head pertarungan antara Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo.
Dari hasil survei temuan lapangan kami,
Jika hanya ada dua calon yang bertarung pada saat ini.
Pak Prabowo Subianto itu unggul sebesar 50,4% dukungannya.
Dibanding Pak Ganjar Pranowo yang hanya sebesar 43,2%.
Jadi emang cukup tebal ya ininya, marginnya, yaitu sebesar 7,2% selisihnya.
Selain gugatan hukum ke MA yang terus diajukan oleh staf kepresidenan Moeldoko
Terkait kepengurusan Partai Demokrat.
Kasus hukum yang menimpa petinggi Partai Nasdem Johnny G. Plate.
Juga bisa menjadi persoalan Anies gagal mendapatkan tiket maju menjadi calon presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.